Masih bersama saya Tiffany Raitama tentunya.
Nah, Wiro Sableng ini boleh jadi adalah film dengan produksi terbesar bagi sutradaranya, yaitu Angga Dwimas Sasongko.
Namun sutradara yang dikenal sebagai sutradara lintas genre ini.
Sepanjang karirnya telah menghasilkan beragam film yang laris dan juga meraih penghargaan bergengsi.
So, bagaimana perjalanan Angga Dwimas Sasongko di dunia film?
Kita simak dalam liputan berikut ini.
Di sekolah cenderung nyaris selalu bukan nyaris juara kelas, nyaris nggak naik kelas mulu gitu.
Jadi saya anak yang sangat ya average aja gitu.
Tapi ketika saya ketemu sama film, saya ngerasa kayak potensi terbesar saya itu di sini gitu.
Pada usia 19 tahun, Angga Dwimas Sasongko mengawali karir sutradaranya dengan menjadi kru behind the.
Asin.
Didapuk menggarap dokumenter pendek untuk film Catatan Akhir Sekolah.
Tentu, ini menjadi prestasi tersendiri bagi seorang anak lulusan SMA.
Mungkin kalau orang bilang, ah gitu doang gitu.
Tapi saya nggak pernah ngerasa pekerjaannya gitu doang.
Mulai dari bikin, dikasih kepercayaan sama Mas Erwin buat bikin dokumenter yang ada di dalam film.
Dengan seserius mungkin dan sebaik mungkin.
Foto Kotak dan Jendela menjadi film panjang pertama yang digarap Angga Dwimas Sasongko saat usianya baru menginjak 21 tahun.
Hal ini pula yang membawanya terus melahirkan film-film panjang lain bersama Visinema.
Sebut saja film.
Cahaya dari Timur yang berhasil memboyong sejumlah penghargaan bergengsi dari FFI dan Piala Maya.
Hingga film laga terbarunya Wiro Sableng.
Sutradara penggemar Samurai X ini mengaku, film Wiro Sableng menjadi film yang penuh tantangan bagi dirinya.
Selain menjadi film Indonesia pertama yang diproduksi oleh Fox International Production,
Film ini juga mengharuskan Angga bekerja sama dengan ratusan aktor selama proses syuting berlangsung.
Setelah film ini ya saya jadi manusia yang berbeda.
Dituntut untuk lebih sabar misalnya, untuk bisa ngelihat segala sesuatu tuh lebih tajam, pertimbangannya mesti lebih berlapis.
Karena waktu bikin Wiro Sableng, setiap keputusan yang kita ambil berubah sedikit aja, itu impact-nya banyak banget.
Karena kita melibatkan begitu banyak elemen.
Selain terus melahirkan film-film berkualitas, pria 33 tahun ini berharap dapat mewujudkan mimpinya untuk membuat sekolah film dan literasi bagi masyarakat secara cuma-cuma.
Nadia Laras, Jakarta.